Kemudian masuk ke India dan kita bantu India.
Mungkin ada strategi atau ada akuisisi yang besar.
Karena kalau kita lihat harga gabah tadi kata Bapak.
Dan menyita uang cukup banyak dan dokumen ya, Pak.
Kemudian kalau menurut saya pribadi, beliau itu menerapkan trilogi kepemimpinan Ki Hajar Dewantara.
Terus tahun 2000 ada film yang beberapa dari apa Sherina.
Membutuhkan tenaga yang sangat besar. Yan Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Bantul, Daerah Istimewa Yogyakarta.